Seusai kunjungan kerjanya ke Karawang, Jawa Barat, Presiden Joko Widodo meninjau perkembangan pembangunan jalur kereta cepat Jakarta-Bandung dan LRT di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Kebutuhan moda transportasi massal pada era modern membuat pemerintah terus mendorong pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung dan LRT yang menghubungkan beberapa kota sekaligus yakni Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Pengerjaan dua proyek transportasi ini menurut Jokowi telah sesuai dengan jadwal.
Untuk proyek kereta cepat dan LRT, Jokowi menyatakan pembebasan lahan.
Bayangkan rumitnya sekali lagi kalau kita terlambat membangun infrastruktur.
Sehingga semuanya memang jangan sampai keputusan politik itu terlambat dalam memutuskan hal-hal yang penting.
Terutama yang berkaitan dengan daya saing. Kereta cepat ini investasi 6 miliar US dollar dan akan diselesaikan insya Allah nanti di akhir 2021. LRT investasi 29 triliun rupiah akan selesai juga sama akhir 2021. Nanti akan